Akhirnya sepakat berdamai.
Dengan pihak pengembang apartemen Green Pramuka City.
Kedua belah pihak sepakat untuk berdamai.
Setelah 5 kali melakukan revisi draft kesepakatan.
Pada akhirnya, baik Aco ataupun Green Pramuka.
Sama-sama mengakui kesalahan yang telah dibuat.
Penasihat hukum pengembang apartemen Green Pramuka City,
Dan penasihat hukum Komika Aco.
Mendatangi gedung Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Pada Rabu siang.
Kedatangan kedua penasihat hukum ini.
Untuk melaksanakan kesepakatan damai.
Antara Aco dengan Green Pramuka City.
Setelah sebelumnya sampai melakukan 5 kali.
Revisi draft kesepakatan damai.
Akhirnya Aco dan Green Pramuka City.
Menyatakan berdamai dan tidak akan ada revisi kembali.
Poin damai yang akhirnya disepakati di antaranya.
Pihak Green Pramuka City akan mencabut laporan gugatan terhadap Aco.
Sementara pihak Aco akan menyampaikan klarifikasi.
Dan permohonan maaf kepada Green Pramuka.

Yang akan disampaikan melalui blog pribadi Aco.
Pihak Green Pramuka City juga mengakui kesalahannya.
Karena kurang memberikan pelayanan maksimal.
Kepada para penghuni dan berjanji.
Akan memperbaiki kualitas pelayanan.
Terkait masalah lain yang mungkin timbul.
Dari penghuni selain Aco.
Pihak Green Pramuka City akan melibatkan.
Dinas Perumahan sebagai wadah mediasi.
Di mana kami merujuk pada arahan dari Bapak Direktur Reskrimsus.
Pada saat mediasi pada tanggal 6 Agustus.
Yang lalu beliau menyampaikan adalah.
Syarat-syarat untuk pencabutan laporan itu.
Tetap akan dilakukan di Polda Metro Jaya.
Nanti Polda Metro Jaya akan mengendorse ke pihak kejaksaan.
Tetap akan kami lakukan pencabutan tersebut di sini.
Kemudian kami lampirkan perdamaian-perdamaian.
Yang sudah kami lakukan dengan PHCO.
Penasihat hukum Aco, Nawawi Bahrudin mengatakan,
Permohonan maaf dan klarifikasi Aco.
Akan dimuat di blog pribadi kliennya.
Setelah keluar surat resmi pencabutan gugatan.
Setelah pencabutan laporan.
Kita akan tindak lanjut untuk permohonan pembatalan gelar perkara.
Baru setelah itu kita akan menunggu.
Klarifikasi-klarifikasi apa saja.
Yang diberikan oleh Green Pramuka.
Sebagai bentuk perbaikan di bloknya. Jadi kita.
Saat ini berkas laporan gugatan terhadap Aco.
Sudah berada di Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Usai mencabut laporan di Polda Metro Jaya.
Penasihat hukum Green Pramuka City.
Akan menindaklanjuti pencabutan laporan.
Ke Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Agar berkas laporan tersebut
Tidak diteruskan ke meja pengadilan.
Arief Kurniawan, Jakarta.